Jawa Barat dan DKI Jakarta menjadi provinsi dengan penambahan kasus terbanyak.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Wiku Adisasmito dalam konferensi pers pada Selasa menyebut,
Dari 26.314 kasus menjadi 30.641 kasus.
Tercatat ada 5 provinsi yang mengalami kenaikan kasus tertinggi per 29 September 2020.
Dari kenaikan tersebut, Jawa Barat masih menjadi provinsi dengan penambahan kasus positif tertinggi.
Setelah itu ada 4 provinsi lain yang pada pekan sebelumnya tidak masuk sebagai provinsi dengan penambahan kasus positif tertinggi.
Kini masuk posisi lima besar.
Yakni Provinsi DKI Jakarta yang berada di posisi kedua dengan penambahan 1.002 kasus.
Kemudian Provinsi Kalimantan Timur, Sumatera Barat, dan Jawa Tengah.
Sementara itu, juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito juga menyebut masih ada 20 kabupaten dan kota di Indonesia.
Dengan angka kematian akibat virus COVID-19 di atas 100 orang.
Wiku meminta agar pemerintah daerah pada
Wilayah ini dapat terus menekan angka kematian yang disebabkan oleh COVID-19.
Masih ada sebanyak 20 kabupaten kota di Indonesia yang memiliki angka kematian lebih dari 100 orang.
Daerah tersebut, yang pertama adalah Kota Surabaya, yang kedua adalah Kota Semarang, yang ketiga adalah Jakarta Pusat, yang keempat adalah
Yang kelima adalah Jakarta Barat, yang keenam adalah Jakarta Timur, yang ketujuh adalah Kota Makassar.
Yang kedelapan adalah Jakarta Selatan, yang kesembilan adalah Kota Medan, yang ke-10 adalah Gresik.
Yang ke-11 adalah Jakarta Utara, yang ke-12 adalah Kota Palembang, yang ke-13 adalah Kota Balikpapan.
Yang ke-14 adalah Kota Malang.
Yang ke-15 adalah Kota Banjarmasin, yang ke-16 adalah Demak, yang ke-17 adalah Pasuruan.
Yang ke-18 adalah Kota Manado, yang ke-19 adalah Kota Mataram, dan yang ke-20 adalah Kudus.